Kuasa hukum Basuki Tjahaja Purnama tetap optimistis meski ahli agama Islam Miftahul Akhyar menyatakan pidato kliennya dianggap menistakan agama.
Pihaknya akan mengajukan ahli agama lain untuk memberikan pandangan berbeda dalam proses persidangan.
Miftahul Ahyar menjadi saksi ahli pertama yang didengar pendapatnya dalam sidang ke-11.
Kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama Selasa pagi.
Selama 120 menit, Kiai dari PBNU ini ditanya soal tafsir surat Al-Maidah ayat 51.
Serta pendapatnya mengenai pidato Basuki di Pulau Panggang September tahun lalu.
Ahyar menyatakan Basuki telah menistakan agama dan menghina ulama atas dasar kalimat dibodohi pakai surat Al-Maidah ayat 51.
Atas kesaksian itu, pihak kuasa hukum Ahok menanggapi santai dengan menyatakan akan menghadirkan ahli agama lain untuk memberikan pendapat yang berbeda.
Kita kan nggak bisa memaksakan ya, kalau memang jawabnya seperti itu.
Tetapi yang penting adalah.
Apa yang dikemukakan oleh ahli agama nanti akan kita tanyakan lagi kepada ahli agama yang kita ajukan.
Soal tabayun, soal juga ucapan begitu.
Karena tidak ada maksud sama sekali dari Pak Ahok untuk menistakan ulama, sama juga untuk menghina ulama, juga menistakan Al-Quran.
Karena dia menyampaikan saja satu peringatan.
Ada orang yang mempergunakan ini ya untuk tujuan.
Ya, kan SARA nggak boleh.
Wakil Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia MUI Yunahar Ilyas menjadi saksi dalam sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama Selasa siang.
Dalam persidangan, Yunahar menjelaskan pendapatnya mengenai memilih berdasarkan agama tidak melanggar konstitusi, menjawab pertanyaan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum.
Menurut Yunahar, memilih pemimpin adalah kewajiban dan hak setiap warga negara.
Dalam sebuah negara yang menganut
Sistem demokrasi, masyarakat berhak memilih sesuai kriteria yang diinginkan.
Misalkan berdasarkan agama, etnis, ataupun partai.
Nah, yang tidak benar itu dalam bernegara adalah.
Kalau umat Islam menuntut dibuatkan undang-undangnya, non-muslim tidak boleh jadi pemimpin.
Nah, kalau itu memang sudah bertentangan dengan konstitusi kita.
Tapi kalau tidak menggunakan haknya untuk memilih non-muslim.
Tapi menggunakan haknya untuk memilih.
Muslim itu di negara mana pun dalam negara demokrasi dibolehkan.
Itu pendirian Muhammadiyah.